Mahkamah Agung mengabulkan permohonan gugatan peraturan KPU nomor 20 tahun 2018.
Yang melarang mantan narapidana korupsi mencalonkan diri sebagai anggota legislator atau caleg.
Dengan putusan ini, maka para mantan koruptor boleh nyaleg.
Mantan koruptor mendapat lampu hijau dari Mahkamah Agung untuk mencalonkan diri sebagai anggota legislatif.
Kepada detik.com, juru bicara Mahkamah Agung Suhadi menyebut peraturan KPU dinyatakan bertentangan dengan undang-undang.
Permohonan itu diputus pada Kamis 13 September 2018 lalu oleh Majelis Hakim yang terdiri dari tiga hakim agung.
Yakni Irfan Fakhrudin, Yodi Martono, dan Supandi.
Dengan putusan itu, PKPU bertentangan dengan pasal 240 ayat 1 huruf G Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu dan putusan MK.
Aturan KPU soal larangan ekskoruptor nyaleg tertuang dalam peraturan.
KPU atau PKPU nomor 20 tahun 2018 tentang pencalonan anggota DPR, DPRD Provinsi, dan DPRD Kabupaten atau Kota.
Larangan itu tertuang dalam pasal 7 ayat 1 huruf H.
Sebelumnya, eks terpidana korupsi seperti M. Taufik dan Waode Nugraha menggugat aturan KPU yang melarang eks koruptor nyaleg di pemilu 2019 ke Mahkamah Agung.
Di sisi lain, putusan MA tersebut tidak berlaku otomatis.
Hal itu didasari peraturan MA nomor 1 tahun 2011 tentang hak uji materil sebagaimana dikutip.
Dari bunyi pasal tersebut, KPU diberi waktu 90 hari oleh MA untuk memikirkan apakah melaksanakan putusan itu atau tidak.
Dengan demikian, penetapan daftar calon tetap caleg yang tinggal 5 hari lagi kurang dari 90 hari sejak putusan MA.
Artinya, jika KPU tak melaksanakan putusan itu hingga 20 September mendatang, PKPU tetap berlaku dan caleg ekskoruptor tetap tak bisa nyaleg di pemilu.
Mahkamah Agung mengabulkan gugatan para mantan narapidana kasus korupsi untuk bisa mengajukan diri menjadi calon legislatif.
Ma menyatakan larangan mantan koruptor menjadi caleg bertentangan dengan undang-undang pemilu.
Dan untuk membahasnya saya sudah ditemani oleh beberapa narasumber.
Salah satunya ada Bayu Dwi Anggono, Akademisi Hukum Tata Negara Universitas Jember.
Dan nanti di luar studio sudah ada Pramono Ubaid, anggota Komisi Pemilihan Umum.
Dan kami juga masih menantikan Patrice Rio Capella.
Salah satu pemohon uji materi.
Selamat malam, Mas Bayu. Ya. Mas Bayu.
Mas Bayu, kalau yang menarik yang perlu dikritisi adalah MA akhirnya justru malah mengabulkan permohonan dari uji materi dari beberapa pemohon yang sempat kemarin terjadi sengketa dalam artian perdebatan antara Bawaslu dan KPU.
Apa yang bisa dikritisi dari keputusan MA kali ini?
Ya, pertama tentu putusan ini sangat mengagetkan kita semua.
Bagi teman teman yang selama ini konsen untuk mendorong pemilu yang berintegritas.
Kenapa sangat mengagetkan?
Pertama harus kita kritisi.
Cara penyampaian putusan dengan publikasi melalui media, sementara putusannya sendiri itu belum bisa kita akses untuk kita lihat apa substansi putusannya.
Padahal kalau kita tahu sesuai pasal 7 Perma nomor 1 tahun 2011 tentang hak uji materi.
Jadi ini hukum acaranya HUJ ini, putusan itu, putusan MA itu harusnya dikirim kepada para pihak, baik pemohon, baik termohon maupun pihak-pihak lainnya.
Yang cukup mengagetkan, ternyata putusan itu juga belum pernah dikirim kepada para pihak, baik ke pemohon maupun juga termohon dalam hal ini KPU.
Bahkan dipublikasikan di website resmi pun tidak bisa kita akses.
Namun kemudian MA justru cara menyampaikannya seperti bukan badan peradilan, menyampaikan lewat media, jurubicara.
Dan menurut saya ini adalah potret peradilan yang tidak modern dan tidak terpercaya.
Kenapa? Karena harusnya pengadilan itu adalah bicara melalui putusan.
Tidak perlu kemudian.
Putusannya belum bisa dilihat oleh publik, belum bisa dilihat oleh para pihak.
Kemudian MA sudah gembar gembor bahwa kami kemudian memutuskan mengabulkan permohonan hak uji materi PKPU 20 2018 dan PKPU tentang pencalonan DPD itu.
Jadi menurut saya dari cara penyampaian saja, relasi MA dengan publik, dengan para pihak, ini adalah bentuk ketidakprofesionalan Mahkamah Agung.
Padahal Mahkamah Agung pasca reformasi dengan anggaran yang sangat besar, dengan Hakim Agung yang harusnya kemudian bisa untuk mereformasi dirinya.
Tapi ternyata cara komunikasi penyampaian putusannya pun ini tidak baik.
Ya, Mas Bayu, lalu tadi Anda katakan ini dari segi prosedural sepertinya salah satu yang mengumumkan mengenai hasil keputusan uji material itu sendiri pun masih sangat rancu ya karena belum banyak yang menerima.
Bahkan KPU sendiri menyatakan masih menunggu hasil keputusan tersebut.
Lalu dari segi bagaimana mereka merumuskan keputusan, apakah memang publik, saya pribadi mungkin maupun pemirsa di rumah tidak pernah tahu seperti apa sebenarnya sehingga keluarlah keputusan ini.
Secara tidak transparan sebenarnya ini seperti mencederai kepercayaan publik terhadap MA sebagai legislasi tertinggi.
Jadi kita sudah sering sekali mengkritik Mahkamah Agung.
Pengujian peraturan perundang undangan di Mahkamah Agung itu sifatnya sangat tertutup, bagaikan berjalan di lorong kegelapan.
Karena publik tidak pernah tahu sama sekali bagaimana proses persidangan itu dilaksanakan.
Padahal kalau kita lihat sesuai pasal 24A ayat 1 Undang-Undang Dasar Konstitusi kita, hukum yang tertinggi, Undang-Undang Mahkamah Agung.
Undang-Undang 3 2009 itu jelas mengatakan bahwa persidangan Mahkamah Agung itu adalah.
Asasnya adalah harusnya audi et alteram partem.
Apa itu, Mas Yuda?
Mendengar semua pihak, baik pemohon, termohon, pihak terkait, pembuat peraturan, mungkin masyarakat yang ingin ikut menjadi pihak terkait.
Ini tidak pernah dilakukan oleh Mahkamah Agung, bandingkan dengan Mahkamah Konstitusi.
Ini kan sama sama menguji norma.
Mahkamah Konstitusi sangat terbuka sekali.
Semua pihak hadir, pemohon hadir, termohon hadir.
Pemerintah memberikan keterangan, kemudian ada pihak terkait bisa mengajukan.
Akses media dibuka seluas luasnya.
Jadi publik nggak terkaget-kaget, bahkan agenda kapan pembacaan putusan pun disampaikan kan.
Bahwa putusan ini sidangnya pendahuluan tanggal sekian, sidang plenonya tanggal sekian, pembacaan putusan tanggal sekian.
Hari itu dibacakan, sore itu putusan sudah kita bisa akses di dalam website.
Sementara di sisi Mahkamah Agung sama sekali kita tidak tahu kapan persidangannya dilaksanakan.
Para pihak apakah sudah didengar. Bahkan saya dengar Kementerian Hukum.
Juga tidak diberikan kesempatan untuk memberikan keterangan.
Padahal dia adalah institusi yang mengundangkan, harusnya kan didengarkan.
Kenapa Anda mengundangkan PKPU yang sempat kontroversial ini?
Namun tidak pernah diberikan kesempatan itu, sehingga prinsip peradilan di seluruh dunia universal itu adalah.
Semua pihak diberikan kesempatan untuk didengarkan pendapatnya.
Namun ma tidak melakukan itu sehingga putusan ini menurut saya sangat mengagetkan.
Dan kemudian semakin menegaskan bahwa MA sangat tidak reformis terhadap upaya.
untuk membuat kembali ke dunia
Untuk kemudian menegakkan hukum dan keadilan.
Baik, saya sekarang coba menghubungi Bang Ubaid.
Ya, Bang, kalau Bang Pramono sendiri sebenarnya tahu nggak dari KPU mengenai keputusan ini?
Pastinya menimbulkan reaksi ya dari KPU sendiri yang memang sebelumnya sangat menginginkan.
Bahwasanya caleg bersih dari kasus korupsi karena diharapkan ke depannya mereka akan menjadi wakil rakyat.
Yang memang bisa mewakili aspirasi dan juga terbebas dari kasus-kasus masalah pungli seperti ini.
Bagaimana tanggapan KPU sendiri, Bang?
Ya, mungkin banyak pihak kecewa, mungkin banyak pihak kaget dengan putusan Mahkamah Agung ini.
Tetapi KPU tentu ketika akan mengambil sikap secara resmi tentu harus mendapatkan salinan putusan atas pengujian PKPU itu.
Kita harus melihat secara detail di dalam putusan itu apakah di dalamnya mempertimbangkan.
Tahapan-tahapan pencalonan yang saat ini sedang berjalan.
Sebagaimana putusan MK dulu yang mengatur soal verifikasi partai politik itu langsung menegaskan di dalam pertimbangan dan putusannya.
Bahwa terkait dengan tahapan yang sedang berjalan maka KPU diminta begini-begini misalnya.
Kemudian putusan MK yang soal larangan pengurus parpol untuk maju calon DPD itu juga mempertimbangkan itu.
Bahwa karena proses pencalonan.
Saat ini sedang berjalan, maka KPU harus melakukan ini, ini. Nah,
Jadi kita akan menunggu secara detail bunyi pertimbangan hukum, kemudian putusannya seperti apa.
Dan bagaimana kami harus menyikapi putusan itu terkait dengan tahapan ini yang sudah di ujung-ujung begini begitu.
Karena tanggal 20 kami kan harus sudah menetapkan DCT.
Sementara tentu sebelum kami mengakomodir apa yang diputuskan MA.
Kami harus melakukan revisi atas peraturan KPU-nya dulu.
Jadi masih ada beberapa hal yang harus kami tunggu.
Pertama kami harus mendapatkan salinan.
Apakah ini menjadi pertanyaan apakah dalam satu hari, 2 hari ke depan masih apakah mungkin didapatkan.
Lalu kami harus melakukan revisi peraturan KPU-nya.
Dan untuk melakukan revisi peraturan KPU tentu juga perlu proses yang agak panjang.
Karena butuh konsultasi ke pemerintah dan DPR.
Kemudian kita juga butuh uji publik.
Ke masyarakat lagi.
Jadi ini proses yang sebenarnya agak panjang.
Dan saya kira Mahkamah Agung agak terlambat sebenarnya mengeluarkan putusan ini.
Ya, Mas Pramono, berarti Anda merasa dan KPU sendiri merasa ini di luar ekspektasi dari keputusan MA sendiri.
Dan meskipun nanti Anda akan menerima, tadi Anda sudah menyebutkan beberapa poin terkait dengan masih belum menerima salinan.
Kemudian akan melakukan revisi lagi undang undang PKPU.
Berarti dalam tanda kutip KPU masih punya ekspektasi.
Bisa tidak dilaksanakan undang-undang ini, keputusan ini?
Dari sejak dulu KPU selalu berkomitmen bahwa apa pun putusan lembaga peradilan.
Apakah itu MK, apakah itu Mahkamah Agung, tentu segera kita laksanakan begitu.
Dulu terkait dengan pemilih yang datang pada hari H.
Lalu kemudian verifikasi.
Parpol pada 2014, pada tahun ini juga begitu.
Putusan MK soal calon DPD yang pengurus parpol juga langsung kita laksanakan.
Nah, terkait ini juga tentu akan segera kita laksanakan.
Tetapi tentu saja itu tadi setelah kita mendapatkan salinan putusannya.
Dan kita akan cermati bagaimana pertimbangan hukum dan hal-hal teknis terkait dengan proses yang saat ini sedang berjalan terkait dengan pencalonan anggota legislatif ini.
Ya, tadi Anda katakan tenggat waktunya begitu mepet tanggal 20 Anda harus melakukan DCT.
Kemudian ada revisi seandainya undang-undang PKPU.
Peraturan PKPU sendiri harus dilakukan sebuah revisi, dievaluasi.
Apakah ini juga akan mempengaruhi kinerja KPU sendiri terkait dengan pemilu yang akan berlangsung dalam waktu dekat?
Dan bagaimana menyikapinya selain tadi Anda mencermati salinan surat yang akan dilampirkan dari MA sendiri?
Ya, sebenarnya kan KPU.
Tidak kaget lah dengan agenda-agenda yang padat.
Kami biasa kerja maraton sampai malam, sampai pagi lagi.
Sebenarnya tidak terlalu keberatan dengan itu.
Tapi ya mohon sebenarnya pihak-pihak lain itu sebenarnya bisa memberi kontribusi apa yang positif itu dengan katakanlah kalau MA sekarang ini.
Begitu informasi bahwa putusannya sudah keluar itu ya harusnya salinan putusannya sudah bisa diakses.
Setidak-tidaknya kalau kita belum menerima secara resmi, itu setidak-tidaknya di websitenya MA sudah bisa di download misalnya begitu.
Tapi kan ini tidak. Jadi ini yang kadang-kadang cukup mengganggu secara teknis bagi KPU.
Ya, kalau tadi Mas Bayu mengatakan bahwasanya memang seharusnya pihak-pihak terkait, pelapor maupun yang melaporkan itu dilibatkan dalam keputusan MA.
Apakah KPU selama ini sempat dipanggil oleh MA untuk berdiskusi ataupun untuk menghadiri persidangan yang sampai saat ini mungkin boleh dibilang tidak transparan?
Sehingga publik tidak tahu seperti apa prosedur dan proses sehingga ketok palunya seperti itu.
Apa namanya, kita memang tahu bahwa proses uji materi di Mahkamah Agung kan memang tidak sebagaimana di MK yang terbuka.
Uji materi di Mahkamah Agung memang tertutup, dan karena kami mengetahui proses uji materi di MA itu dilaksanakan secara tertutup, maka KPU yang berinisiatif untuk
Mengirimkan jawaban, lalu juga kemudian mengajukan beberapa keterangan dari ahli, gitu ya. Baik ahli hukum tata negara, hukum administrasi, kemudian hukum pemilu.
Tapi kita tidak tahu apakah jawaban kami dimasukkan dalam pertimbangan hukum oleh MA, apakah keterangan ahli yang kami ajukan dijadikan pertimbangan hukum oleh MA.
Kita nggak tahu karena kita tidak dilibatkan dalam prosesnya.
Dan kita belum mendapatkan salinan putusannya. Kira-kira begitu, Mas.
Ya, Mas Pramono sendiri, KPU memiliki waktu 90 hari untuk menjalankan hasil kebijakan ataupun keputusan MA sendiri.
Lalu akan seperti apa? Tapi nanti dijawab setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Prime News, kami segera kembali.
Anda masih bersama.
sian indonesia prime news
sian indonesia prime news
Dan kita masih membahas bagaimana peluang caleg yang memang sebelumnya menjadi terpidana kasus korupsi apakah masih bisa melenggang menjadi caleg dan bahkan masuk ke gedung DPR MPR dalam periode 2019 mendatang.
Dan masih bersama saya ada Mas Bayu Dwi Anggono, Akademisi Hukum Tata Negara Universitas Jember.
Dan di luar studio ada Mas Pramono Ubaid, anggota Komisi Pemilihan Umum KPU.
Ya, kalau tadi Mas Pramono saya sendiri bertanya mengenai 90 hari waktu dari KPU sendiri untuk menerima hasil.
Keputusan perundang-undangan dari MA terkait dengan uji material ini, apa yang akan dilakukan sejauh ini oleh KPI Upas?
Itu juga termasuk yang mesti kita pertimbangkan secara serius.
Bagaimana menerapkan atau melaksanakan putusan MA ini di dalam tahapan-tahapan yang saat ini sudah masuk tahap-tahap paling akhir begitu.
Karena begitu nanti penetapan.
DCT tanggal 20, maka ya tidak ada lagi proses berikutnya atas pencalonan itu, sudah selesai.
Jadi kita akan mempertimbangkan putusan itu dengan sangat serius.
Ya, mempertimbangkannya seperti apa?
Tadi Anda katakan beberapa poin-poin yang memang sampai sekarang salinannya belum diterima tersebut.
Apakah memang seandainya nanti ada klausal yang memang diperkirakan tidak menguntungkan atau bertentangan dengan prinsip dari KPU sendiri?
Dari PKPU sebelumnya sudah diterbitkan.
Anda dari pihak KPU tidak akan menjalankan atau bagaimana?
Atau masih menunggu lagi 90 hari untuk mencari celah lain?
Kalau kita berkaca pada misalnya putusan MK kemarin yang membatalkan pasal terkait dengan pengurus partai politik yang menjadi calon DPD.
Dewan Perwakilan Daerah.
Itu secara tegas di dalam putusan MK.
Dinyatakan bahwa terkait dengan proses pencalonan yang saat ini sedang berjalan.
Maka calon-calon yang saat ini sudah mendaftarkan diri ke KPU dan berstatus sebagai pengurus partai politik.
Maka diberi kesempatan untuk mengundurkan diri.
Jadi di dalam putusan itu sendiri sudah dengan tegas mengatur apa yang harus dilakukan KPU terkait dengan tahapan yang saat ini sedang berjalan. Begitu.
Kita belum melihat bagaimana nanti secara teknis di dalam putusan MA ini apakah juga mengatur soal ini.
Karena kita hanya tinggal punya waktu sampai tanggal 20 itu kan berarti tinggal 5 hari ke depan begitu.
Saya sekarang
Apakah bisa diyakini bahwa dalam satu hari Senin atau Selasa misalnya putusan Mahkamah Agung sudah bisa didapatkan?
Nah, ini kan juga menjadi pertanyaan kita.
Saya coba beralih ke Mas Bayu. Mas Bayu.
Kalau tadi yang jadi pertanyaan adalah ternyata dari pihak KPU.
Sendiri tidak dilibatkan dan Anda masih berprinsip bahwasanya harusnya persidangan terkait dengan keputusan MA meninjauan kembali uji material ini diberikan publik maupun pihak terlapor.
Pihak yang dilaporkan untuk terlibat.
Anda melihat sebenarnya ini ada yang salah di MA ataukah MA punya interpretasi sendiri ataukah memang sebenarnya prosedurnya seperti itu?
Ya, kita tahu bahwa kekuasaan kehakiman, pengadilan itu adalah kekuasaan yang merdeka.
Kekuasaan yang mandiri.
Baik dalam memutus perkara maupun dalam menjalankan segala kewenangannya.
Namun jangan lupa.
Kemandirian kekuasaan kehakiman itu harus dibarengi dengan yang namanya akuntabilitas.
Akuntabilitas adalah persidangan persidangan yang dilakukan itu harus mampu kemudian meyakinkan publik bahwa putusan putusan yang diambil itu tidak bertentangan dengan hukum dan keadilan.
Proses di ma selama ini kalau kita lihat bahwa pengujian tentang isu ini kan sebenarnya isu yang menjadi perhatian nasional.
Harusnya ma kan lebih mawas diri, ma lebih memperhatikan bahwa cara untuk menyidangkan perkara ini.
Cara untuk mengambil keputusan.
Harusnya apa pun keputusan pengadilan memang harus kita hormati.
Namun agar publik kemudian percaya dan menghormati, maka lembaga peradilan harus melakukan langkah langkah yang terbuka.
Mulai dengan apa?
Persidangannya pun harus mampu mendengarkan semua pihak yang ini memang perlu didengar keterangannya.
Tidak bisa hanya mendengarkan pemohon atau sekedar KPU.
Karena ada juga banyak pihak pihak yang perlu didengarkan keterangannya terkait dengan perkara perkara ini.
Berikutnya ingin saya katakan.
Putusan Mahkamah Agung ini kalau mau saya katakan sebenarnya sudah mengandung cacat formil.
Cacat formil artinya putusannya tidak sah sebenarnya.
Karena sampai hari ini pasal 55 Undang Undang Mahkamah Konstitusi itu belum dicabut.
Pasal itu masih berlaku dan bahkan belum dibatalkan oleh MK.
Pasal 55 ini menyebutkan bahwa dalam hal undang undang yang dijadikan.
Batu uji dalam pengujian peraturan undang undangan di Mahkamah Agung sedang diuji di MK.
Maka Mahkamah Agung wajib menghentikan sementara pengujian ini sampai adanya putusan.
Pengujian undang undang oleh Mahkamah Konstitusi.
Hari ini undang undang pemilu itu sedang diuji oleh banyak pihak.
Tentang presidensial threshold, masa jabatan wapres, tentang kemudian makna citra diri dan lain sebagainya.
MK belum pernah memutus pengujian ini.
Kemudian Ma harusnya sesuai hukum acara dia tidak boleh kemudian memutus perkara ini.
Dia harus menunggu dulu pengujian oleh Mahkamah Konstitusi.
Pasal 55 masih berlaku.
Namun MA dengan terang benderang, dengan secara sengaja membuat putusan padahal.
Pasal 55 itu jelas mengatakan dia harus berhenti dulu, harus menunggu putusan itu, putusan Mahkamah Konstitusi.
Artinya dia mengandung cacat formil sebenarnya.
Selain tertutup pengambilan keputusannya, persidangannya, dia juga punya persoalan dengan cacat formil karena tidak sesuai dengan undang-undang MK.
Hukum acara itu tidak hanya undang undang ma, tidak hanya perma.
Tapi juga undang undang lain yang terkait dengan tugas kewenangan Mahkamah Agung.
Salah satunya adalah undang-undang MK tadi. Itu aspek formil.
Aspek material kalau kita lihat.
Pernyataan sepihak yang disampaikan oleh jurubicara.
Ma kemarin tanpa kemudian dilandasi oleh sebuah putusan yang bisa diakses oleh publik.
Justru menimbulkan kegaduhan baru.
Publik kemudian menebak nebak apa alasan MA membatalkan PKPU yang dianggap publik sangat baik dalam rangka menjaga integritas penyelenggara pemilu.
Peserta pemilu dan masyarakat.
Ingat, integritas pemilu itu juga tidak hanya penyelenggara dan masyarakat.
Peserta pun harus berintegritas. Siapa peserta?
Ya partai politik dengan cara mencalonkan calon anggota DPR dan DPRD.
Persoalannya kemudian ide yang baik ini.
Kemudian ma.
Jawabnya ketika publikasi putusan tidak disertai dengan hal yang lengkap.
Dia hanya mengatakan bertentangan dengan pasal 240 ayat 1 huruf G Undang Undang Pemilu.
Padahal PKPU itu sendiri sebenarnya sudah melalui proses penyelarasan di Kementerian Hukum.
Itu sudah menghindari upaya tabrakan dengan pasal 240.
Buktinya apa? Bukan lagi KPU yang melarang untuk caleg mantan terpidana korupsi.
Bandar narkotika dan kejahatan seksual terhadap anak.
Tapi partai yang didorong untuk membuat fakta integritas dan partailah yang mengeliminasi mereka.
Jadi bukan KPU yang mengeliminasi.
Ini hal yang berbeda.
Kemudian ma tidak mampu menangkap roh konsensus bersama itu.
Partai-partai sebenarnya bisa menandatangani fakta integritas.
Artinya partai tidak keberatan terhadap fakta integritas itu.
Partai mendukung fakta integritas itu.
Tapi kenapa kemudian MA justru berbalik melawan aspirasi arus publik?
Atas dasar yang sangat positivistik hanya mengatakan undang undang tidak melarang.
Loh, undang-undang tidak melarang, betul.
Karena memang tidak ada larangan itu.
Tapi apa yang diatur di PKPU itu adalah.
Hal baru, partai lah yang mengeliminasi, bukan KPU.
Karena itu menurut saya KPU sebaiknya.
Tentu kita harus juga menunggu salinan putusan ini.
Menurut saya ini sebuah kelambatan yang luar biasa.
Disampaikan kemarin publik sudah gaduh.
Putusannya kita belum tahu sendiri barangnya seperti apa.
Sementara tanggal 20 ini adalah batas akhir penentuan untuk daftar calon tetap.
Setelah itu tidak ada proses untuk mampu menggantikan itu.
Apakah kemudian KPU
Dipaksa untuk menerima putusan itu.
Sementara putusannya belum ada.
Kalaupun nanti dikirim pada hari Senin atau Selasa.
KPU masih perlu waktu untuk membaca itu kan apa?
Pasal 6 ayat 2 Mas Yuda itu menyebutkan.
Putusan ma yang menyatakan tidak.
Sah atau tidak berlakunya sebuah peraturan undang undangan.
Itu wajib ditindaklanjuti dengan pencabutan.
Kita coba simak dulu, ini ada paket terkait dengan koruptor.
Yang ingin mencalonkan diri sebagai anggota legislatif.
Terpidana korupsi yang sudah berada di dalam lapas pun masih bisa bermanuver.
Kami sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan Komisioner Ombudsman Dominikus Dalu.
Selamat malam, Pak Dominikus.
Selamat malam ya.
Ya, ini kita agak bertanya terkait dengan temuan ya.
Yang di sel Setia Novanto.
Ya, Mak, ini Setia Novanto kan menghuni di lapas nomor 2 dan 3.
Yang telah direnovasi menjadi satu.
Lalu prosedur apa saja yang dilanggar?
Sehingga narapidana tersebut bisa dikatakan menikmati fasilitas.
Yang lebih mewah daripada terpidana lain.
Bisa dikatakan menikmati fasilitas yang lebih mewah daripada terpidana lain.
Ya, jadi Ombudsman pada tanggal 13 September ya, hari Kamis malam.
Kami melakukan sidak. Sidak ini sesuai dengan mandat Ombudsman RI.
Undang-Undang 37 2008, kami bisa melakukan sidak pada tempat-tempat pelayanan publik.
Dalam rangka untuk memperbaiki pelayanan.
Publik. Baik. Nah.
Pada tanggal 13 itu malam sebelumnya kami memang melakukan sidak.
Di beberapa lapas dan rutan di wilayah Kota Bandung.
Nah, malam harinya kami melakukan sidak di Lapas Sukamiskin dan Lapas Perempuan.

Dari hasil temuan kami ini kan pasca OTT yang dilakukan.
KPK beberapa bulan lalu.
Memang sudah ada beberapa perbaikan.
Misalnya sabung ya yang dulu dipersoalkan sekarang memang sudah nggak ada.
Nah, untuk itu kita sampaikan apresiasi kepada jajaran Lapas Sukamiskin ya.
Nah, tapi ada beberapa persoalan lain yang kita temukan.
Yang kiranya segera ada perbaikan. Misalnya.
Misalnya tadi kita juga sudah sampaikan.
Dengan Kakanwil Hukum dan HAM di Bandung kemarin.
Dalam pertemuan.
Nini Rahayu dengan Pak Kakanwil.
Nah, itu kami sudah sampaikan.
Ada beberapa temuan kami yang.
menjadi bahan untuk perbaikan.
Lapas di Sukamiskin.
Sidak yang kami lakukan, kami menemukan.
Warga binaan yang
Lapas Sukamiskin ini kan sudah ada.
Standarnya. Jadi kamar di lantai
Satu dengan di lantai dua.
Temukan di kamar 04 timur atas.
Di mana berbeda dengan kamar lain.
Di Lapas Sukamiskin.
Nah, itu yang kami minta.
Supaya menjadi perhatian.
Jangan sampai ada terjadi.
Antara warga binaan.
Kami akan coba memutar.
Kembali tayangan seputar.
Bagaimana kondisi kamar dari
Najwa Shihab berkunjung ke Lapas Sukamiskin.
Beberapa waktu lalu mungkin saat ini kita bisa.
Tampilkan kembali dan Pak Dominikus mungkin.
Bisa melihat seperti apa kondisi kamar pada saat itu?
Ini kamar Bapak ya.
Pak Dominikus, kalau Anda lihat kamar ini.
Berbeda dengan kamar yang ditemukan oleh.
Tim Ombudsman hari Jumat kemarin ya Pak?
Kondisi kamar ini.
Berbeda dengan yang kami.
Lakukan atau kami.
Temukan pada hari.
Kamis malam kemarin.
Kalau Anda lihat dari kondisi kamar ini,
Yang pada saat.
Datang ke Lapas Sukamiskin.
Apakah kamar itu adalah kamar standar?
Yang memang dihuni oleh.
Narapidana kasus korupsi yang ada di sana seharusnya?
Jadi gini, Mas.
Kamar atau ruang.
Tahanan di Lapas Sukamiskin.
Itu baik di lantai 1 maupun di lantai.
Itu semua standar.
Yang kami temukan khususnya di
Di beberapa ruangan yang kami temukan.
Termasuk di ruang 04.
Itu timur atas.
Memang ada beberapa fasilitas.
Yang berbeda dengan.
Ruangan yang lain.
Misalnya yang di lantai satu.
Itu bisa dilihat.
Tempat tidur, luas ruangan.
Nah, ini yang kami minta.
Jadi bahan perhatian.
Jangan sampai ada kesan.
Ada diskriminasi perlakuan.
Karena kan mestinya semua warga binaan.
Nah, ini sebagai masukan kami.
Supaya ada perbaikan.
Pak Dominikus masih ingat
Tidak kamar nomor berapa sel.
Di tempat yang di mana terdapat.
Setia Novanto pada saat tim sidak.
Pemantauan kami kemarin pada saat sidak.
Di kamar timur atas.
Yang video yang ditampilkan ini.
Pada sebelumnya oleh.
Lakukan sidak kemarin.
Di 04 timur atas.
Di kamar lain.
Nah, itu sehingga kita.
Sudah beri masukan juga.
Dan HAM Provinsi Jawa Barat.
Supaya itu jadi.
Perhatian atau atensi.
Tapi secara umum kami apresiasi ya.
Sudah ada perbaikan-perbaikan misalnya tadi yang.
Soal sawungnya itu dulu yang.
Dipersoalkan sekarang memang sudah bersih.
Sudah nggak ada. Kemudian.
Tadi ya ada beberapa hal.
Selain kamar begini, Mas.
Sidak di lapas perempuan.
Itu perlakuannya sangat ketat ya.
Jadi tamu yang masuk itu semua diperiksa.
Handphone ditinggalkan.
Diperiksa betul. Tapi ke
Ketika kita lakukan sidak di.
Kondisi itu tidak ada.
Jadi semua boleh boleh.
Masuk ya, even kami petugas ya.
Tapi kita berharap kan.
Nggak ada perlakuan yang berbeda.
Jadi itu sudah standar yang harus diterapkan.
Di lapas atau rutan.
terima kasih pak
Pak Dominikus Dalu, Komisioner Ombudsman.
Untuk perbincangan pada malam hari ini terkait.
Temuan Ombudsman ada terhadap kamar.
Lapas Sukamiskin pada hari Kamis.
Malam kemarin. Selamat malam, Bapak.
Dan seperti saya tadi katakan sudah hadir.
Salah satu pemohon uji materi.
Tapi sebelum berbincang dengan Bang Patris terkait
Dengan putusan MA yang.
Mengizinkan Anda salah satunya termohon.
Untuk kembali ikut berlaga pada.
Konsentrasi politik tahun depan. Kita jeda.
Terlebih dahulu, CNN Indonesia Prime News akan.
Segera kembali tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih di
Indonesia Prime News dan masih membahas.
Tentang hasil keputusan MA.
Yang meloloskan caleg.
Mantan terpidana kasus korupsi.
Untuk melenggang lagi dalam pemilu 2019.
dua ribu sembilan belas mendatang dan seperti saya tadi
Katakan sudah hadir bersama saya Bang Patris.
Rio Capella, salah satu pemohon uji.
Materi, kemudian ada Mas Bayu.
Dan di luar studio masih ada.
Mas Pramono Ubaid dari anggota Komisi Pemilihan.
Umum. Saya coba kasih kesempatan.
Bang Patris dulu ya, karena dua segmen.
Tadi abang nggak datang. Abang sebenarnya niatnya.
Dari Anda maupun mungkin.
Daripada yang lain untuk.
Mengajukan permohonan uji materi ini?
Satu hal saya melihat bahwa.
Apa yang kemudian.
Menjadi isu yang.
Berkembang ya bahwa KPU akan.
Mengeluarkan sebuah keputusan atau.
Sebuah aturan tentang.
Warga binaan yang terkait dengan.
Tindak pidana korupsi itu tidak boleh maju.
Nah, saya pikir pada waktu itu hanya.
Sekedar wacana, tetapi kemudian ketika
Itu diajukan dan.
Ditolak karena pasal 7 itu.
Menyebutkan syarat calon.
Nah, kemudian digeser lagi ke
Pasal 4 itu menjadi.
Parpol tidak boleh.
Titik tekan itu di parpol. Nah, saya melihat ini.
Ada sesuatu yang salah ya.
Semangatnya sih kita bisa pahami.
Tapi dengan semangat itu kemudian.
Perundang-undangan, kemudian norma.
Mengalahkan azas bagi saya.
Ini tidak tepat, ini harus kita luruskan.
Kita berbangsa dan bernegara ini harus.
Tertib hukum, kan begitu.
Bahwa ini salah. Jadi ketika
Ma memutuskan bahwa.
Bagi saya tidak mengagetkan karena memang.
Semua sudah berkomentar bahwa ini tidak.
Tepat. Karena untuk
Hak asasi orang yang melekat ketika.
Dia menjadi warga negara itu hanya dua pintu saja.
Satu namanya undang-undang, yang kedua adalah
Keputusan pengadilan. Ketika.
Dua itu tidak digunakan.
Maka digunakan sebuah peraturan.
Maka itu akan bertentangan dengan undang-undang di atasnya.
Dan ingat bahwa keputusan Mahkamah Konstitusi.
Sudah memutuskan hal ini.
Berkali-kali, kalau nggak salah hampir 4 kali.
Ada yang mengatakan.
Hukum di atas 5 tahun tidak boleh ikut.
Dimenangkan. Ada yang mengatakan bahwa.
Dia harus satu periode dulu. Dari
Jatuhan hukuman, dia bebas 5 tahun berikutnya.
Baru boleh nyalon, digugat ke Mahkamah Konstitusi.
Kalahkan lagi, ya, karena itu melanggar.
Nah, oleh karena itu ketika ini diajukan,
Saya merasa bahwa ini pasti.
Akan dibatalkan lagi.
Oleh Mahkamah Agung. Nah, oleh karena itu.
Menurut saya sih.
Perdebatan soal ini selesai. Ya.
Di KPU misalnya.
Sepakat bahwa kalau tidak.
Senang itu ajukan ke.
Mahkamah Agung untuk di judicial review.
Maka kita lakukan dan ketika ini.
Diputuskan oleh Mahkamah Agung.
Kita harapkan semua pihak menerima ini.
Dan kita anggap bahwa persoalan ini.
Sudah kembali normal. Bahwa ada.
Partai yang tidak mau mengusulkan itu menjadi
Urusan partai masing-masing. Tapi satu hal ya.
Bahwa partai itu sebenarnya adalah.
Untuk menegakkan aturan.
Partai itu milik publik.
Partai itu tidak boleh melakukan diskriminatif.
Tapi ketika partai misalnya memutuskan.
Tidak boleh tetap bertahan, ya silakan aja.
Dan ingat ya bahwa hanya 3.
Yang mendaftarkan diri dari, Anda tahu.
Berapa jumlah caleg? Jumlah caleg itu.

Satu partai itu hampir.
Mengajukan 18.000 sampai 20.000 orang.
Jadi kalau misalnya 375 ribu itu ada 30.

Dan diloloskan cuma 17 orang.
Apakah itu kemudian signifikan?
Itu pun saya nggak yakin 17 akan terpilih.
Yang mendaftarkan diri itu yang pernah.
Menjadi anggota DPR atau DPRD.
Ada yang belum pernah kok. Jadi kalau mengatakan bahwa
Ini jangan sampai mereka mengulangi perbuatan yang sama.
Loh, orangnya belum pernah masuk di DPR.
Jadi hal yang begitu itu saya anggap.
Bang Patri sampai sekarang sudah menerima salinannya dari ma?
Petikan mungkin Senin atau Selasa kita ambil petikan.
Kalau salinan itu.
Biasanya bisa 2 minggu.
Petik-petikannya itu kita terima.
Tapi Anda sampai sekarang masih.
Terdaftar sebagai caleg untuk ikut.
Saya memang tidak satu-satunya yang.
Mengajukan permohonan kepada.
Uji materi kepada Mahkamah Agung itu saya sendiri.
Yang tidak menyaleg.
Itu untuk menghindari persoalan.
Karena dia nggak boleh nyalon.
Ketika saya bicara.
Di depan media itu pasti terjadi.
Ada yang suka, ada yang tidak suka.
Ada yang menganggap sudah kok ngotot.
Pernah dikasih mandat dan sebagainya.
Tapi bagi saya itu ini orang yang tidak mengerti persoalan.
Yang saya sampaikan itulah persoalan hukumnya.
Bukan pada konten ya.
Bahwa ini salah penerapan.
Dia tidak bisa menghilangkan hak orang.
itu yang saya kena panggil
Mas Bayu, kalau ini tadi.
Bang Patus mengatakan salah dalam penerapan hukumnya.
Karena hak asasi juga, kemudian juga tidak dicabut hak politiknya.
Bagaimana menyikapi hal ini?
Saya tadi yang saya kritisi.
Pertama soal MA tadi.
Kita sampai hari ini berdebat soal putusan ma.
Tapi MA hanya menyampaikan.
Lewat media, sementara kewajiban di pasal 7.
Perma 1 2011.
Para pemohon, kemudian termohon.
Para pihak harus menerima salinan.
Dan publik harus tahu apa isi putusannya.
Sehingga kita tahu betul pertimbangan hukumnya.
Konstruksi hukumnya, apakah pertimbangan KPU.
Penjelasan KPU didengarkan.
Kemudian para pihak ahli dan lain sebagainya.
Hari ini kan memang seperti melempar bola panas.
Ke publik, kami kabulkan putusan ini.
Tapi sampai hari ini kita semua tidak tahu.
Isi putusan ini. Padahal.
Kalau tadi disampaikan oleh komisioner KPU.
Batas akhir DCT itu adalah tanggal 20.
KPU tentu.
Pasal 6 ayat 2 Perma 1 2010.
Menyebutkan putusan ma.
Yang menyatakan tidak sah atau tidak berlakunya.
Perundang-undangan itu perlu ditindaklanjuti.
Dengan tindakan pencabutan.
Pasal yang dibatalkan oleh Mahkamah Agung.
Pencabutannya adalah tindakan.
Merevisi PKPU dan itu tentu butuh.
Waktu. Belum lagi kemudian.
Di pasal 8 ayat 2 disebutkan.
Dalam waktu 90 hari badan.
Atau lembaga yang melaksanakan itu tidak.
Pencabutan tadi, maka dengan sendirinya.
Peraturan itu akan batal demi hukum.
Artinya ada waktu 90 hari.
Bagi KPU untuk kemudian.
Menindaklanjuti atau tidak. Itu perma.
Yang mengatur. Saya katakan tadi di awal.
Ini artinya proses ini betul.
Putusan ini sudah lahir.
Tapi kan lahirnya adalah melalui keterangan di media.
yang sampai hari ini tidak bisa kita bertanggung jawabkan
Kritik dari Mahkamah Agung selama ini.
Putusan putusan yang sebenarnya berkaitan dengan.
Kepentingan publik yang cukup luar biasa.
Baik pemohon, termohon maupun.
Aktivis dan lain sebagainya.
Para pihak. Harusnya MA lebih.
Hati-hati mengambil keputusan, terbuka.
Undang semua pihak, apa susahnya?
Ma menyelenggarakan sidang seperti itu?
Undang undang dasar undang undang mengatur.
Itu terbuka. Kenapa MA mengadakan tertutup?
Sehingga ketika putusan muncul semua bertanya.
Ini ide seperti apa putusan ini?
publik nggak pernah tahu tiba tiba putusannya
Seperti ini. Itu yang saya katakan tadi.
Harapan Anda nih terakhir terhadap.
Ma sendiri meskipun sampai sekarang salinannya.
Anda dan pihak KPU.
Dan tindak lanjut apa yang akan
Diambil oleh KPU.
Apakah bisa dalam waktu
Dekat ini kami.
Menerima salinan putusan dari
Mahkamah Agung. Tanpa.
Menerima salinan putusan Mahkamah.
Agung, tentu kami tidak bisa.
Melakukan revisi peraturan KPU.
Dan kita melaksanakan.
Putusan MA itu untuk.
Proses penetapan DCT tanggal 20 nanti begitu.
Jadi saat ini Anda masih menunggu.
Nanti ada hal yang bisa memungkinkan.
KPU seperti yang Anda katakan tadi.
Ada beberapa undang-undang sebelumnya yang
Menjalani uji material sehingga KPU.
Bisa melakukan implementasi sesuai dengan poin-poin.
Apakah masih ada harapan di sana?
Kami tidak mau berandai-andai sih, Mas.
Apakah mungkin kami.
Tidak melaksanakan putusan MA.
Segala macam. Tetapi yang pasti kami.
Menunggu dalam waktu.
Hari ke depan.
Salinan itu bentuk.
Fisiknya sampai ke tangan kita.
Dan kami akan pelajari dengan sangat serius.
Lalu kami tindak lanjuti.
Sebagaimana amarah yang ada di
Mahkamah Agung itu.
Baik, terima kasih Mas Pramono.
Ubaid, anggota Komisi Pemilihan Umum KPU RI.
Dan juga di studio ada Bang Patris.
Yang maaf sekali tidak bisa berbincang banyak.
Dan juga Mas Bayu terkait keputusan ma.
Yang memang meloloskan para.
Yang sebelumnya pernah menjadi warga binaan.
Terkait dengan kasus korupsi.
Terima kasih Anda telah bergabung di CNN Indonesia Prime News.
cnn indonesia prime news segera kembali
Tetaplah bersama kami.